Rafa, tentunya punya makanan.
Kamu mah maunya makan.
Kabur.
Tidur dibangunin.
Cewek dul makan sate.
Tusuk, Dul.
Cepet banget. Lihat tuh, Don.
Lihat, tuh, mana udah habis lagi.
Baksonya satu, Bang.
Nggak pakai mangkok.
Langsung pancinya aja.
Makan bakso udah pakai mangkok gimana?
Ada sundel bolong. Iya, bolong di mana? Malam-malam ada sundel bolong.
Tuh, tuh, tuh, tuh. Mas.
Sundel bolong.
Ini depan kiri apa kanan nih?
Belok kiri atau belok kanan?
Dibaca tuh petanya, kan punya peta.
Iya, ini juga lagi dibaca Pak Retek.
Heula tuh.
Cepetan tuh diklaksonin orang ini tuh gimana?
Pak Rete, ini saya lagi lihat.
Kenapa ini jalanannya nggak ada di petanya?
Nggak bisa baca peta ya?
Hei Pak Rete, sekarang teh zamannya GPS.
Kenapa sih pakai peta beginian?
Ya, sabar, sabar, Pak. Duh.
Naon sih? Orang mobil kita cuma sendirian.
Masa diklaksonin gak ada siapa-siapa di belakang.
Sok aja deh kanan dulu, kanan dulu.
Kanan deh, kanan, kanan, tersalah lagi.
Atuh Pak Rete.
Gimana ini, kanan aja dulu deh.
Udah bikin macet orang nih.
Kasih tahu kalau sennya nyala.
Kamana deui teh nya?
Tidak ada tempat untuk bertanya.
Pak Rete, ini mah jigana kita nyasar deh.
Nyasar? Masa kita nyasar sih?
Mendingan kita berhenti aja dulu deh, kita istirahat dulu.
Iya ya, istirahat dulu aja dong.
Bella udah pegel dari tadi duduk terus.
Aku juga mau jalan-jalan sebentar.
Lapar lagi. Ada mah makan mulu.
Kita cari tempat untuk merapat dulu.
Sekalian ngedinginin mesin, terus kita nanya sama orang ya.
Tutup lagi, Li.
Pintunya. Aduh, di
Mananya ieu teh? Ini kita di
Gak ada yang bisa ditanya deh.
Iya, nggak ada warga atau apa gitu yang lewat gitu ya.
Kak Adam jangan jauh-jauh dong.
Kita nggak bisa balik lagi ke mobil.
Enggak, Rafa, aku pengen lihat pemandangan.
Kadang itu ada cewek pakai baju putih, jangan-jangan.
Ih, Rafa, ini masih siang tahu.
Mungkin aja rumah C itu ke sini.
Kali aja punya makanan cewek itu.
Dana Adam itu serem.
Nggak ada aja, kita balik mobil aja.
Ntar dulu, Rafa.
Tante, Tante punya makanan nggak?
Rafa, tentunya punya makanan.
Kamu mah maunya makan.
Kayaknya kita udah jauh deh. Iya bener, kita udah jauh banget. Aku capek banget.
Aku
Ayo bangun, bangun, bangun, bangun.
Mi, ada sundel bolong, Mi.
Itu sundel bolong.
Pak Rete, Pak Rete teh modus wae, kenapa sih?
Hei, gede-gede masih takut sama yang beginian.
Lihat tuh muka.
Irung Pak Rete bolong tah.
Maksud kamu ini sundel bolongnya?
Bukan atuh Rafa, ini mah pasti ibu-ibu yang tinggalnya deket sini ya Bu ya.
Rumah kita memang tidak jauh dari sini. Kita warga desa sini kok.
Iya, kita tuh bukan hantu, apalagi sundel bolong.
Tuh. Mereka ini bukan hantu, apalagi sundel bolong.
Percaya pisan, jangan takutlah.
Perasaan tadi ayah deh yang takut.
Udah dong, jangan ditebelin dong, malu.
Harga diri RT Bapak mau.
Mami, berarti kita harus nanya sama ibu-ibu ini.
Oh iya bener juga, Li.
Ah, punten, Bu. Kami teh mau minta tolong, tolong tunjukin jalan keluar soalnya kami tuh kesasar.
Heeh.
Sebenarnya sih ada jalan lebih dekat dari sini lewat jembatan.
Tapi sayang jembatannya lagi rusak dan tidak bisa dilewatin.
Jadi harus muter lebih jauh dan bisa kemalaman nanti di jalan.
Mi, kita pulang aja ya, Mi, karena Rafa ya sundel bolong.
Ini kan memang malam satu suro, jadi banyak penampakan.